Presiden Joko Widodo lagi-lagi menyiapkan beberapa jurus untuk meraup investasi ratusan triliun rupiah.
Demi memajukan perekonomian Indonesia, Jokowi akan menggenjot beberapa sektor strategis investasi.
Dalam forum Sarasehan ataupun pertemuan dengan 100 ekonom yang dihelat di Jakarta. Presiden Republik Indonesia.
Presiden Jokowi menegaskan dalam situasi perekonomian yang melemah, yang paling sulit adalah mencari arus masuk.
Untuk itu Jokowi memerintahkan tim ekonomi, terutama Kepala BKPM Thomas Lembong,
Agar mencari pemasukan 670 triliun rupiah selama tahun 2017 dan menargetkan 840 triliun rupiah pada 2018.
Arus masuk ditargetkan 45% dari PDB.
Jokowi juga merinci beberapa sektor strategis investasi, di antaranya petrokimia, baja, migas, dan pembangkit listrik. Ada 70 laporan dalam satu tahun anggaran. Makanya tadi SPJ itu bukan.
Lemahnya pertumbuhan ekonomi, sulitnya mencari investasi, mencari arus uang masuk.
Saya kira problemnya hampir mirip-mirip.
Oleh sebab itu, negara kita yang paling penting menurut saya, yang ingin kita kerjakan adalah menarik investasi yang sebesar-besarnya ke negara kita.
Saya sudah memberikan perintah jelas kepada tim ekonomi, terutama kepala.
BKPM bahwa target.
Target investasi yang masuk ini harus betul-betul dikejar dengan cara apa pun.
Misalnya, ya, tahun depan, target kita kira-kira 670 triliun.
Harus, kalau sudah ada target itu dengan jurus apa pun harus dikejar.
Kemudian 2018 target kita kira-kira 840 triliun.
Dan keinginan kita kalau nanti dijumlah paling tidak.
Paling tidak itu 45% dari PDB kita.